Bermain dengan buah putih, Susanto terus menekan bidak hitam milik juniornya.
Memasuki langkah ke-42, Daniel semakin kesulitan hingga terpaksa merobohkan Raja Hitam dan menyerah.
Atas kemenangan ini, Susanto mengumpulkan nilai 3 VP alias belum terkalahkan.
Tahun 2004, Susanto Megaranto jadi peraih Grandmaster termuda di Indonesia ketika masih 17 tahun.
Melewati rekor Utut Adianto yang meraih gelar tersebut pada usia 21 tahun.
Grandmaster merupakan gelar tertinggi di dunia catur. Target ya kalau bisa ya juara satu. Persaingan sudah sangat bagus juga kan, dari pecatur-pecatur muda juga sudah mulai berkembang. Berbeda kan zaman dulu waktu saya masih sangat muda lah mungkin. Tapi sekarang sudah sangat baik lah perkembangan.